Gak tahu apa lu lagi lapar. Masa dikasih cuma satu set? Kalau orang
Apa tuh galang tahu gak? Wah! Diam, diam.
Alhamdulillah. Nah, gitu dong Bang dari tadi. Abang, buruan Bang, dari tadi Abang lama.
Banget cuci piring doang. Sabar, sabar.
Mana, Bang? Aduh, aduh, aduh. Aduh. Mana nih? Mana, mana? Wow. Alamak. Sungguh nggak enak. Bang, kok mata
Biar Lukman aja yang protes. Taruh, taruh.
Abang. Abang. Abang. Bang. Abang! Gak tahu apa lu lagi lapar. Masa dikasih cuma satu set? Kalau orang lapar tuh galak, tahu gak?
Wah! Diam, diam,
Satu.
Jangan lupa burung bojong. Iya.
Aduh, Amalia, sini.
Kalian itu lama kalinya.
Kau itu pakai bawa payung, emangnya hujan?
Kamu tuh gak lihat apa?
Mataharinya terang benderang.
Tidak mulus lagi.
Nggak mau, jangan sampai, jangan sampai.
Wadaw.
Wow, wadaw.
Yaudah, kalau begitu, ayo kita cari si Sobri sendiri aja.
Udah, sabar dulu.
Nahan emosi kamu.
Eh, tarik nafas.
Buang.
Betul tuh Butet, apa yang dibilang sama Ayu.
Ingat kata Nabi, jangan marah.
Tuh, tahu dengerin katanya Ayu sama kata Lilis.
Jangan marah-marah mulu.
Setiap kali ketemu aku bawaannya marah-marah.
Nanti Butet kalau sering marah-marah nanti bakal ribut.
Kita cari Sobri bareng-bareng. Ya udah, ayo. Ayo. Aduh, Amalia. Kau itu ya, lama kali. Ayo.
Itu kayak Sobri deh. Ya kan? Itu, ya buat. Dengerin dulu. Kan nanti kan ada Sobri kan di depannya. Nanti kita langsung sergap aja. Iya, kita langsung.
Untungnya Pakde keburu pergi.
Pakde kagak pergi mah itu si Sobri tangannya abis kayak keripik. Lagian Pakde toge banget.
Ini trio bemo si Sobri, Indra.
Lukman. Trio Bemo. Betul. Bukan Trio Bemo. Saya bukan.
Supaya kita tidak menangkap dia.

Buka, buka. 1, 2, 3. Allahu Akbar.
kita langsung bener bener
untungnya pak ade keburu pegi
Bocah-bocah ketemu di mana? Di pasar, Pak Srikiti. Di pasar. Saya sama Haikal tuh capek banget udah nyari-nyari mereka ke sana kemari.
Lagi enak-enakan ngapain tau gak? Ngapain, Ustaz? Lagi enak.
Enakan makan batako. Dah. Makan batako.
Batagor. Oh iya. Saya udah muter.
gila gatel batik semut gila
Maksud saya gitu. Ah, masa gitu mancing.

Udah nungguin di dalam.
Juga mau sidang.

mungkin lebih baik kita buka dulu ya ini terima atau bukan